Enggak sih, cuma ya saya nggak sengaja aja baca chat Kak Rafael di handphonenya Mbak Andin.
Lo buka-buka handphonenya Andin?
Pasti Andin nggak tahu ya.
Angga datang dan merebut surat itu dan terjadilah keributan.
Apa Bu Rosa tahu soal surat tes DNA ini?
Saya tahu soal surat itu.
Dan memang surat itu berisi hasil tes yang tentang siapa identitas Rena sebenarnya.
Dan ternyata saya sangat berbahagia.
Ternyata Rena itu adalah anaknya Roy.
Rena seorang putri Alfahri.

Reina dan Al tuh.

Jadi nggak mungkin kalau mereka berdua nggak ada hubungan darah.
Dan waktu pertama kali saya bertemu dengan Rena, ya karena waktu itu Rena juga diadopsi oleh Al.
Karena Al mengetahui bahwa Rena adalah anaknya Roy.
Maka diadopsi oleh Aldebaran.

rina sudah mencoba menghadapi al
Aldebaran pertemukan Rena kepada saya.
Dan pertama kali saya ketemu Rena.
saya sudah mencoba
Dan memang ternyata Rena adalah cucu kandung saya.
Dia anaknya Roy.
Saya sangat bersyukur sama Allah.
Yang telah mempertemukan saya dengan Rena.
Secara tidak sengaja.
I'm very grateful.
Ternyata Bu Rosa tahu soal surat itu.
Dan Bu Rosa juga tahu.
Apa ini memang kenyataannya seperti itu?
Sama seperti yang pernah diberikan.
Aldebaran sama aku.
Ternyata aku yang selama ini.
Ingin terus menyangkal.
Dan belum bisa menerima.
Kalau Rena bukan anak aku.
Saya bertanya terlalu.
Ke hal yang sangat private.
Sama sekali gak apa-apa.
Katanya langsung jalan.
Sampai sekarang gak nyampe-nyampe.
Lo udah nunggu lama ya?
Kakak mau pesen minum apa?
Ya Mbak, ada tambahnya lagi?
Ada apa ya, Sa?
Tumben banget nih.
Ngajakin gue ketemuan mendadak.
Iya, jadi gini.
Kak Rafael tuh hari ini.
Bukannya ketemu sama Mbak Andin ya?
Kok lo tau sih?
Kalau gue ketemu sama Andin.
Enggak sih, cuma.
Ya saya nggak sengaja aja baca chat Kak Rafael di handphonenya Mbak Andin.
Lo buka-buka handphonenya Andin?
Pasti Andin nggak tahu ya.
Kan saya bilang tadi saya nggak sengaja.
Jadi handphonenya Mbak Andin itu ada di depan saya.
Terus saya baca chatnya Kak Rafael.
Tapi yang jadi masalah, kenapa ada nama saya sama Ricky ya di chat Kak Rafael?
Emangnya Kak Rafael cerita apa aja sih ke Mbak Andin soal saya sama Ricky?
Emang Kak Rafael tahu apa aja? Sa, gue udah tahu semuanya.
Gue juga tahu kok.
Kalau lo ketemuan sama
2 minggu.
Lalu di rumahnya.
Gue juga tahu.
kalau lo ketemuan sama riki
gue juga tau kok
Kebakaran itu.
Kok Kak Rafael tahu itu?
Kak Rafael tahu dari mana?
Gue itu sepupunya Ricky.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan kebakaran rumah Anda?
Apa benar Elsa yang menyebabkan itu semua?
Kenapa Anda tidak melaporkan Elsa ke polisi?
Sama lo kan?
Jelas urusan saya.
Karena saya yakin Anda pasti bekerja sama dengan Elsa.
Untuk menipu saya dan keluarga saya dan mengagalkan penyelidikan saya terhadap Elsa.
Gue bener-bener gak paham sama arah omongan lo.
Nggak usah pura-pura nggak paham.
4 tahun lalu.
Anda tidak menghamili Elsa.
Yaudah kalau gitu saya duluan ya Nino.
terima kasih ya
Soal tes DNA ini.
Nanti sampai di rumah aku coba tanya ke Al deh.
Indira, ada apa ya?
Kenapa Anda diam?
Susah untuk menjawab.
Lebih baik Anda sekarang berkata jujur kepada saya.
Karena di sini saya sangat merasakan ada hal yang janggal.
Tiba-tiba Anda datang mengaku sebagai orang yang mengambil Elsa.
Sedangkan bukti Anda cuma foto.
Asisten saya, Randy, bisa membuat foto editan seperti itu.
Jadi jangan pernah main-main dengan saya.
Sekarang saya minta Anda berkata jujur dan mengaku kepada saya kalau Anda bekerja sama dengan Elsa.
Orang ini nggak bisa diremehkan.
Gue harus lebih hati-hati.
Kenapa lo ribet banget ngurusin Elsa hamil sama siapa?
Gak ada gunanya juga kan buat lo.
Itu semua sangat berguna buat saya.
Karena itu semua.
Ada hubungannya dengan nyawa.

Elsa tidak cerita.
Enggak. Dia nggak pernah cerita soal adik.
Adik saya meninggal.
Istri saya dituduh sebagai pembunuh. Padahal istri
Dan tidak ada satu orang pun yang percaya dengan istri saya.
Dan istri saya didakwa selama 4 tahun penjara.
Dan saya menemukan bukti baru.
Kalau Elsa dengan Roy itu dekat.
Dan ada kemungkinan Elsa itu hamil anak adik saya.
Dan ada kemungkinan besar juga ketika adik saya meninggal.
Elsa sempat bertemu dengan adik saya.
Kalau memang benar adik saya menghamili Elsa.
Dan adik saya tidak mau bertanggung jawab.
Kemungkinan besar Elsa marah.
Dan nekat untuk membunuh adik saya.
Dan semua analisa saya ini patah ketika Anda muncul dan mengaku sebagai orang yang menghamili Elsa.
Ini semua sangat aneh.
Dan jujur saya sangat curiga kalau Anda bekerja sama dengan Elsa.
Tapi sayangnya saya tidak punya bukti.
Kalau memang benar Anda adalah orang yang menghamili Elsa.
Tolong berikan bukti yang sangat akurat kepada saya selain foto Anda dan Elsa waktu itu.